Konsentrasi upacara adat dan resepsi ngunduh mantu terletak di tenda utama di samping kediaman keluarga Bobi Nasution.
Kompleks Bukit Hijau Regency Medan, Sumatera Utara.
Persiapan acara besar ini sudah sampai tahap finalisasi untuk digunakan pada Jumat pagi.
Pelaminan khas adat Mandailing ini akan menjadi salah satu pusat kegiatan dalam upacara adat Bobi dan Kayang tanggal 24 dan 25 November.
Gondang 9 akan ditempatkan di atas pelaminan dan dimainkan sebagai simbol hajatan besar masyarakat Mandailing.
Ada kursi bagi 20 raja Tapanuli Selatan dan tetua adat di depan pelaminan adat.
Dekorasi rencana akan dipenuhi oleh bunga bernuansa merah putih.
Pelaminan resepsi masih terus dikerjakan dan masih disembunyikan sejumlah penerima tamu yang terdiri dari warga sekitar perumahan.
Ibu-ibu kodam dan pengajian bersiap untuk menyambut ribuan tamu undangan.
Kamis pagi hingga malam hari difokuskan sebagai.
Waktu latihan, baik upacara adat, resepsi, hingga kirap.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Ian Prabudi di Medan, Sumatera Utara.
Yan, apa update terkini dari persiapan jelang upacara adat selama 3 hari ke depan mulai Jumat hingga Minggu depan?
Ya, Budi, tadi sekitar pukul 1 siang atau pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Dilakukan gladi pesta adat.
Tadi diperagakan apa-apa saja yang akan dilakukan nanti atau acara apa saja atau kegiatan apa saja nanti yang akan dilakukan pada saat pesta adat.
Namun memang geladi ini tidak dihadiri oleh seluruh tokoh nanti yang akan terlibat.
Misalnya tidak ada presiden, juga tidak ada kedua mempelai tadi yang mengikuti gladi tersebut.
Hanya saja ada beberapa orang yang dicontohkan melakukan kegiatan-kegiatan yang nantinya akan mengisi acara atau pesta adat pada 20.
Hingga 25 November.
Tadi juga sekitar pukul 3 sore dilakukan kembali gladi kirap.
Namun kali ini berbeda dari gladi sebelumnya karena hari ini sudah menggunakan dua kereta kencana yang dibawa dari Solo.
Walaupun kedua kereta kencana itu masih dibungkus dengan kain sehingga memang tidak bisa dilihat oleh masyarakat yang tadi juga ada beberapa yang berdiri di jalan.
Di rute yang akan dilalui oleh kirap.
Sementara itu di lokasi utama nantinya yang akan digelar pesta adat dan juga resepsi.
Persiapan masih terus dilakukan, masih melakukan dekorasi.
Tadi juga baru saja mungkin bisa terlihat juga Budi di sini ada gabah-gabah atau gerbang yang baru dipasang tadi oleh para pekerja.
Yang bertuliskan Bobi Nasution dan Kahiyang.
Ayu Siregar, serta di bawahnya ada kata-kata berbahasa Mandailing.
Yang berarti doa penyemangat kepada jiwa kedua mempelai agar selalu bisa sejahtera dan juga semakin teguh.
Di sana juga ada tulisan Saur Matua Bulung yang maksudnya adalah kedua mempelai ini diharapkan dapat langgeng dan hanya dipisahkan saat meninggal nanti, saat sudah tua nanti.
Kemudian di sana juga ada pohon pisang yang diletakkan di samping gaba-gaba tersebut dengan ada buah dan juga jantungnya.
Ini perlambang agar Bobby Nasution hanya menikah sekali, yaitu dengan Kahiyang Ayu, dan perpisahannya juga nanti adalah dipisahkan oleh maut.
Ini salah satu persiapan yang dilakukan, artinya dekorasi dan juga gerbang ini menjadi awal masuk dari kedua mempelai dan juga para tamu.
Diharapkan juga dapat menjadi doa bagi mereka berdua.
Sejauh ini persiapan terus dilakukan, Budi, artinya di dalam tenda juga persiapan untuk panggung dan dekorasi juga terus dilakukan.
Sementara untuk geladi juga sekitar pukul 7 harusnya atau pukul 19 waktu Indonesia Barat ini dijadwalkan sebenarnya ada geladi untuk resepsi.
Namun sampai saat ini memang masih pukul 18 waktu Indonesia Barat, saya belum melihat ada pergerakan ataupun ada konsentrasi dari beberapa pihak yang akan melakukan.
Gladi tersebut. Budi.
Yan, selain persiapan fisik jelang upacara adat dalam 3 hari ke depan, saya mendengar juga akan ada ribuan relawan Jokowi yang juga akan menyemarakan acara Ngunduh Mantu di Medan ini.
Bagaimana skenario skenario terkait dengan relawan ini?
Di mana mereka kemudian bisa datang dan apakah mereka mempunyai spot-spot khusus gitu di acara Ngunduh Mantu nanti?
Hasil rapat yang pernah saya ikuti juga di sesama relawan, akan ada sekitar 1.000 relawan nanti yang akan bisa masuk ke area perumahan ini.
Namun mereka mempunyai tempat sendiri, artinya ada disediakan tenda.
Tenda Jokowi Cinta 2, kalau saya tidak salah itu nama dari tenda mereka.
Jadi nanti mereka akan berkumpul di sana.
Selain itu juga akan ada sebenarnya relawan menghendaki jumlah yang lebih banyak karena mereka menyediakan ada 10.000 relawan.
Nanti yang akan berpartisipasi dalam acara ini.
Namun tidak mungkin ditampung semuanya sehingga disepakati ada jumlah 1.000.
Kemudian ada 2.500 nanti yang akan mengikuti pawai dan mengamankan kirap juga.
Informasi yang saya terima, besok tanggal 24 November baru para relawan ini akan memasuki Medan.
Artinya yang berada di luar Medan baru akan sampai di Medan pada tanggal 24 November.
Dan mereka akan menginap di
Asrama Haji Medan.
Jadi sudah disediakan tempat di sana.
Dan mereka nanti juga akan berpartisipasi tentunya dalam acara ini.
Yan, kami juga mendengar ada beberapa misalnya infrastruktur.
Misalnya kereta-kereta kencana beserta kudanya dan beberapa hal lain yang juga kemudian dibawa dari Jawa gitu ke Medan.
Apakah sudah tiba dan juga ikut proses geladi di sana?
Alat-alat misalnya seperti kereta kencana itu yang juga didatangkan.
Tangan dari Solo.
Ya, seperti tadi yang saya katakan, Budi.
Hari ini gladi kirap berbeda dari hari-hari sebelumnya.
Walaupun sudah beberapa kali dilaksanakan geladi.
Namun hari ini gladinya menyertakan dua kereta kencana yang nanti akan digunakan pada saat kirap tanggal 26 November.
Dan kereta kencana ini memang berasal dari Solo.
Artinya ada dua kereta kencana dengan 4 ekor kuda yang akan membawanya.
Ini tadi sudah mengikuti acara gladi.
Namun kereta kencananya masih dibungkus oleh kain sehingga tidak terlihat ada dekorasi tertentu di kereta tersebut.
Mungkin juga ini sebagai kejutan nanti untuk warga atau masyarakat yang nanti akan melihat pada tanggal 26 November 2017.
Terima kasih sekali lagi Yan Prabudi yang melaporkan persiapan jelang upacara adat pernikahan Bobby dan Kahiyang di Medan, Sumatera Utara.